Sejak 1984, film karya sutradara Arifin C. Noer yang berlatar tragedi 30 September 1965 diputar setiap tahun.
Film dengan biaya produksi 800 juta rupiah ini menjadi tontonan wajib siswa sekolah pada masa itu.
Pemutaran film ini akhirnya dihentikan pada 1998 oleh Menteri Penerangan saat itu, Yunus Yosfiah.
Salah satu alasan penghentian, beberapa bagian film menampilkan fakta sejarah yang dipertanyakan.
Dalam film digambarkan proses penangkapan dan pembunuhan 7 jenderal termasuk penganiayaan oleh Partai Komunis Indonesia (PKI).
Tim forensik ketika itu yang masih muda-muda baru mengeluarkan.
Laporan baru setelah reformasi kalau nggak salah tahun 2000.
Bahwa hasil forensik yang mereka temukan waktu itu tidak seperti apa yang kita tahu.
Jadi dimanipulasi itu.
Meski menimbulkan kontroversi, Yayang tidak merasa perlu membuat ulang film itu. Mulai malam ini, Mas Arifin membuatnya dengan detail sekali.
Ya, memang mungkin ada beberapa fakta yang ternyata tidak benar.
Dialog darah itu warnanya merah, Jenderal, itu kan seolah-olah perempuan itu akan menyayat pipinya Pak Jenderal.
Kan Jenderal Suprapto kalau nggak salah waktu itu.
Tapi oleh Mas Arifin didialogkan.
Mereka yang bersekolah antara pertengahan tahun 80-an sampai 1990.
30S sih untuk kaum muda-mudi sih lebih bagus ya untuk mendidik.
Cuma kan kita sampai saat ini kan masih bingung cerita true history-nya seperti apa.
Ngeri gitu, kejam banget gitu, kalau menurut saya.
Karena selama ibu sekolah itu G30S nggak pernah dikupas ya.
Jadi ya kan sekarang aja baru dibuka.
Sejarawan Hilmar Farid menilai rekonstruksi sejarah versi satu pihak tentu menjadi polemik.
Upaya untuk merekonstruksi ulang sejarah itu akan menghadapi masalah itu.
Tidak akan mungkin menghadirkan masa lalu Persis sama. yang persis sama. Gitu.
Nah, dan justru di situ persoalan mulai timbul.
Ketika dia tidak persis sama seperti kenyataannya, kemudian kita juga bertanya-tanya.
Narasi yang ingin ditampilkan seperti apa.
Dan kita tahu persis ya bahwa latar belakang film ini.
Dibuat memang secara khusus untuk menegakkan narasi Orde Baru mengenai peristiwa itu.
Kekuatannya masih kita rasakan gitu sampai sekarang gitu ya.
Sementara ada temuan ya, seperti dokumen otopsi itu yang dibuat oleh tim dokter forensik Angkatan Darat.
Yang mengatakan berbeda gitu.
Meluruskan sejarah menjadi kunci mengikis kebencian.
Penolakan. Yang bisa kita lakukan menurut Hilmar adalah kembali kepada fakta-fakta sejarah.
Dan melepas kepentingan yang turut menjadi bagian dari sejarah itu.
Roni Satria.